Ramadan tahun ini, Festival Arakan Sahur di alun-alun Kuala Tungkal.
Penduduk Jakarta yang sudah melebihi kapasitas menjadi alasan utama mega proyek tersebut dikebut.